Kebakaran yang terjadi di Gedung Kejaksaan Agung menjadi pengingat betapa pentingnya penerapan standar keamanan dan juga pencegahan kebakaran di gedung-gedung bertingkat secara proporsional.
Karena esensinya, pencegahan lebih murah dibandingkan penanggulangan dan juga dampak kerugian kebakaran setelahnya.
Dan ketentuan tersebut sebenarnya juga sudah diatur dalam Perda tahun 2008 tentang pencegahan dan juga penanggulangan kebakaran.
Ada beberapa garis besar terkait standar keamanan dan pencegahan kebakaran di gedung bertingkat dalam aturan tersebut.
Pertama, tiap gedung wajib menyediakan sarana penyelamatan jiwa.
Seperti tangga darurat, pintu tahan api, petunjuk arah, sistem pengendali asap, serta tempat kumpul sementara untuk evakuasi.
Selain itu, pengelola gedung wajib menyiapkan alat proteksi kebakaran.
Bangunan tinggi harus memiliki hidran air tiap lantai yang letaknya strategis.
Dan jumlahnya disesuaikan luas bangunan.
Gedung bertingkat juga harus dipasang sprinkle otomatis.
Yang apabila terkena panas akan mengeluarkan air untuk mencegah meluasnya kebakaran.
Dalam ketentuan standar, setiap ruang seluas 4 meter persegi setidaknya harus dilengkapi 2 sprinkler.
Alat proteksi lainnya yang tak kalah penting adalah alarm sebagai pengingat tanda bahaya.
Serta penyediaan alat pemadam ringan.
Pengelola gedung juga wajib menyediakan akses jalan yang menyesuaikan dengan lebar.
Sudut lingkungan, serta ketahanan aspal agar mobil pemadam kebakaran dapat masuk ke dalam gedung ketika terjadi kebakaran.
Serta leluasa melakukan manuver keliling gedung serta balik arah.
Selain itu, harus ada manajemen keselamatan gedung yang tugasnya bekerja sama dengan damkar.
Menyusun penyuluhan dan simulasi, serta memastikan sarana dan alat proteksi selalu berfungsi.
Itu semua akan dicek ya. Dari mulai pompa kebakaran.
Tadi seperti aksesnya akan diperiksa, terus seperti alarmnya berfungsi dengan baik atau tidak.
Pompanya memenuhi standar atau tidak.
Pengelola gedung yang tak memenuhi kewajiban diancam sanksi mulai dari administratif hingga pidana.
Sesuai ketentuan peraturan perundang-undangan. Reza Ramadan, Denny Irvan.